Hari ke-6 seri ketiga IBL 2023 pada game pertama Kamis siang.
Mempertemukan tim basket Transpik kontra Indonesia Patriots.
Pada game ini, Rans PIK yang mengenakan kostum putih tampil dominan atas lawannya Indonesia Patriots.
Yang mengenakan kostum hitam.
Pada kuarter pertama Rans PIK unggul 19.
Dominasi Rans PIK berlanjut pada kuarter kedua dan memimpin dengan skor 42.
Absennya pemain asing Anthony Bien menyebut Indonesia Patriots kesulitan mencetak banyak poin.
Usaha Indonesia Patriots menyamakan kedudukan pun gagal pada kuarter ketiga.
sehingga ranspik kembali unggul dengan skor lima puluh enam lima puluh
56-50. Pada kuarter keempat,
Indonesia Patriot sempat mengejar poin lewat double-double dari Dem Dayan.
Yang mampu mencetak 19 poin dan 13 rebound.
Namun double-double itu tidak membuat Indonesia Patriots menang atas Transpik.
pertandingan pun dimenangkan ranspik dengan skor enam puluh delapan enam puluh dua
Pemain Ranspek Duom Dawam juga mencetak double-double dalam pertandingan ini.
dengan mencetak 12 poin dan 12 rebound.
pemain ranspik juga mencetak dua belas poin dan tiga belas rebound
pemain ranspik juga mencetak dua belas poin dan tiga belas rebound
Menyikapi hasil dari pertandingan ini,
Pelatih Indonesia Patriots menyesalkan banyak peluang.
Dari poin free throw, namun gagal dimanfaatkan dengan baik oleh para pemain.
Kini bertengger di posisi 7 klasemen sementara dengan 15 poin. Sedangkan Indonesia Patriots yang menelan dua kekalahan berturut-turut di seri ketiga Surabaya harus puas duduk di posisi 8 klasemen dengan 15 poin. Wahyu Pratama, Surabaya, Jawa Timur.